Ketua KNKT Suryanto Tjahjono masih menyelidiki penyebab jatuhnya pesawat latih di lapangan Sunburst, BSD City, Tangerang Selatan.
KNKT masih memeriksa kelengkapan surat termasuk izin terbang pesawat.
Ketua KNKT menyebut mengumpulkan sejumlah bukti untuk mengungkap penyebab jatuhnya pesawat latih di BSD minggu kemarin.
KNKT juga akan menggali informasi pihak Indonesia Flying Club seputar jatuhnya pesawat Tecnam P2006T yang menelan 3 korban jiwa.
Menuju lapangan itu kemungkinan besar si pilot ini akan melakukan pendaratan darurat.